Partai Solidaritas Indonesia atau PSI mengumumkan capres dan cawapres setelah mekanisme rembuk rakyat.
PSI mengumumkan nama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo sebagai calon presiden dan anak kedua mantan Presiden Republik Indonesia keempat.
Abdurrahman Wahid atau Gus Dur, yakni Yeni Wahid sebagai calon wakil presiden dalam pemilihan umum 2024 mendatang.
Kedua sosok ini dirasa sosok pilihan rakyat untuk maju dalam Pilpres 2024 mendatang. Pak Ganjar unggul dengan angka sekitar di atas 40%.
kedua sosok ini dirasa sosok pilihan rakyat untuk maju dalam pilpres dua ribu dua puluh empat mendatang